Bulan Syawal dianggap sebagai bulan yang baik untuk melangsungkan pernikahan.
Anggapan ini berdampak pada tingginya permintaan acara pernikahan usai Lebaran.
Hal ini membuat bisnis wedding organizer lebih sibuk dari akhir pekan di bulan biasa.
Hal ini yang dirasakan Nindi, pemilik bisnis wedding organizer.
Jika mengikuti penanggalan Hijriah, bulan Syawal berlangsung dari 21 April hingga 20 Mei 2023.
Nah, pada bulan Mei 2023, Nindi menangani 10 klien yang akan menikah.
Kalau di Jawa itu kan kalau namanya bulan Suro itu nggak boleh sama sekali ada menikah.
Kalau di ini kan Syawal, jadi memang harus kayak bulan baik, tanggal baik.
Dilangsungin pernikahan tuh baik di bulan ini gitu.
Makanya orang berbondong-bondong, apalagi di tanggal 20, 21, 20 Mei, 21 Mei itu banyak banget.
Aku tuh ya ada 5 dalam satu minggu.
Ya, catering menjadi vendor yang ikut merasakan cuan dari jasa wedding organizer.
Adams Catering sudah mengantongi 10 klien acara pernikahan selama bulan Mei.
Penambahan kru hingga 8 orang pun dilakukan untuk mengatasi kesibukan dapur Adams Catering.
Start dari minggu lalu pun, hari pertama selesai Idul Fitri aku udah ada event wedding juga.
Nah, untuk di minggu ini, minggu depan, selama di bulan Mei, setiap minggunya aku udah ada full wedding juga di setiap weekendnya.
Mungkin udah ada sekitar 10 weddingan ya lah ya, kurang lebih ya untuk di.
Meski mencetak cuan, tekanan besar dirasakan wedding organizer.
Khususnya dalam mengatur vendor yang terlibat dalam sebuah acara pernikahan.
Meski super sibuk, Nindi merasa tidak repot karena sudah memiliki tim dengan pembagian tugas masing-masing.
Nindi memperkerjakan 20 orang dengan status paruh waktu di setiap pernikahan.
Puspa menjadi salah satu karyawan yang dipercaya Nindi.
Pekerjaannya membantu mengatur pernikahan, memberikan pengalaman baru.
Dalam mengatur, apalagi dengan bayaran yang membantu perekonomiannya. Tapi.
Hampir setiap minggunya tuh Mbak Nini tuh nge-share.
Ini jadwal kita bulan ini atau minggu ini ya, siapa yang kata available untuk di tanggal segini segini segini gitu.
Kan jadi kayak gitu kita kayak uang jajan ketambah juga dong Kak gitu.
Bisnis wedding organizer memiliki jenis tarif yang berbeda, tergantung dari kebutuhan klien.
Tarif wedding organizer pada hari H dimulai dari harga

Sementara untuk jasa wedding planner, yakni membantu sepenuhnya dari konsep pernikahan hingga budgeting berkisar 25 juta rupiah.
Ramainya permintaan acara pernikahan tak terlepas dari peran media sosial dan pemasaran dari mulut ke mulut.
Pertama tuh karena dapat rekomendasi dari temen ya, temennya dia.
Terus sempat lihat-lihat juga dan sebenarnya yang dicari mungkin lebih ke kayak hubungannya tuh personal gitu sih.
Kalau sama Winda.
Dia makanin juga kan nggak terlalu profesional yang antara klien dan apa kaku, ini bisa bercanda.
Gedung serbaguna atau ballroom seperti ini juga akan lebih sibuk setiap akhir pekan usai Hari Raya Idul Fitri.
Vendor lainnya juga ada dekorasi, makeup artist dan busana, pemusik, videografer, dan juga vendor lainnya ikut mendulang untung.
Apakah Anda tertarik untuk ikut berbisnis wedding organizer?
Jika Nindi Organizer memasang tarif sekitar 25 juta rupiah,
Feni Young Wedding Organizer memasang tarif dua kali lipat, alias sekitar 50 juta rupiah untuk jasa wedding planner.
Feni ikut merasakan berkah usai Lebaran karena di bulan Mei sampai Juni 2023, Feni akan mengurusi 6 klien yang ingin menikah di hotel berbintang.
Feni banyak mengurusi klien yang sibuk maupun yang tinggal di luar negeri, sehingga banyak yang membutuhkan jasa wedding planner demi mendapatkan pernikahan impian.
Apalagi PPKM sudah dibebaskan ya, jadi klien banyak lagi yang berani untuk merencanakan pernikahannya.
Kalau waktu lalu kan kita masih nahan-nahan nih, banyak yang nanya tapi belum berani melangkah ya.
Kalau sekarang ini berarti kita udah agak lumayan sih.
Feni menggeluti bidang wedding organizer sejak 2014 secara otodidak.
Ia menemukan bidang ini setelah banyak kliennya merasa puas dengan jasa.
mereka kemudian memberikan referensi secara langsung
Mereka kemudian memberikan referensi secara langsung.
Maupun melalui media sosial.
Feni beruntung memiliki tim wedding organizer yang dapat diandalkan saat permintaan jasa ini sedang meningkat.
Feni sosok yang detail yang bisa menginspirasi saya, bisa membawa saya ke dunia wedding.
Bagi Nindi dan Feni, merealisasikan pernikahan impian klien menjadi hal yang paling menyenangkan dalam pekerjaan wedding organizer.
Dengan demikian, tidak boleh perhitungan.
Dan harus membantu setulus hati.
Penting juga bagi wedding organizer untuk terus menjalin hubungan baik meski pernikahan sudah selesai digelar.
Tim Liputan CNN Indonesia.